Kondisi rumah sakit di berbagai daerah yang tak bisa lagi menampung pasien COVID-19.
Memang memaksa sebagian besar warga menjalani isolasi mandiri dengan keterbatasan.
Bahkan tak sedikit berujung kematian.
Melihat kurangnya layanan medis bagi yang menjalankan isolasi mandiri,
Membuat sejumlah rumah sakit swasta menghadirkan layanan isolasi mandiri virtual.
Untuk memantau kondisi warga yang terpapar COVID-19.
Dikutip dari detik.com di Jakarta, harga dibanderol mulai dari 600 ribu hingga jutaan rupiah.
Di Surabaya, sebuah rumah sakit menawarkan paket hampir 10 juta rupiah.
Untuk pelayanan 10 hari isolasi mandiri di rumah.
Paket isolasi mandiri dengan berbagai fasilitas seperti pantauan setiap hari oleh perawat,
Penyediaan obat dan vitamin.
sembilan belas secara berkala hingga penyediaan catering.
Datang ke sini dulu untuk di PCR.
Lalu diperiksa darahnya.
Lalu juga diperiksa toraknya.
Setelah itu besoknya akan ada telekonsul dengan dokter paru atau penyakit dalam.
Lalu kita bisa ke rumah untuk memeriksa pasien sekaligus membawakan obatnya.
Juga di hari ketujuh kita ke rumah pasien lagi untuk PCR dan ambil darah.
Hari ke-14 juga sama dengan hari ke-7.
Nah, selama 14 hari ini nanti ada HP yang ready 24 jam.
Fenomena ini dianggap wajar oleh dosen ilmu kesehatan masyarakat UNAIR Surabaya, Ilham Aksamu.
Namun, ada batas tentang pedoman etika promosi rumah sakit.
Sebetulnya ada peran Persi juga untuk lebih banyak berkomunikasi ya.
Kalau di klinik, mungkin klinik pertama mungkin ada peran dinas kesehatan.
Untuk mengatur ini.
Karena bagaimanapun juga pemerintah juga ikut tertolong ya.
Terbantu dengan adanya beberapa dukungan dari layanan rumah sakit atau klinik swasta yang menyediakan itu.
Ya, cuma regulasinya yang mungkin harus ditata.
Termasuk soal bagaimana cara melakukan promosi yang sesuai dengan etik.

Etika promosi rumah sakit dan kesehatan.
Tidak hanya layanan isoman.
Layanan tes usap antigen juga semakin diminati.
Beberapa waktu belakang, di ibu kota makin banyak klinik-klinik yang menyediakan fasilitas tes risiko COVID dengan harga terjangkau.
Seperti beberapa klinik di kawasan Warung Buncit, Jakarta Selatan.
Yang memasang harga pemeriksaan antigen berkisar Rp74.000 hingga Rp89.000.
Harga ini jauh lebih murah dibandingkan harga awal tahun lalu yang berkisar

yang diperoleh oleh masyarakat

Rapid tes antigen yang dijual secara terbuka di beberapa fasilitas pelayanan kesehatan.
Telah melalui izin edar Kemenkes.
Sehingga akurasi atau sensitivitasnya memenuhi syarat.
Tentunya Kementerian Kesehatan akan meminta supaya seluruh antigen-antigen yang digunakan ini.
Harus sudah memiliki, sudah terdaftar di Kementerian Kesehatan.
Antigen ini adalah kan alat kesehatan.
Ya, jadi kalau sesuai dengan peraturan perundang-undangan, semua antigen yang beredar harus memiliki izin edar.
Kemenkes sendiri telah menetapkan batasan tarif tertinggi pemeriksaan rapid test antigen sebesar Rp250.000 untuk Pulau Jawa.
Dan Rp275.000 untuk daerah di luar Pulau Jawa.
Tim Liputan CNN Indonesia.